Di sisi lain, masyarakat di Rafah berbondong-bondong mengemas barang untuk meninggalkan kota Rafah.
Hal ini akibat masih berlangsungnya serangan pasukan Israel di kota Rafah.
Inilah, saudara, suasana kota Rafah yang mulai ditinggal warganya.
Sebanyak 110 ribu warga Palestina telah meninggalkan kota Rafah di Gaza Selatan.
Seiring dengan berlangsungnya serangan Israel di kota ini.
Sekitar 30.000 warga Palestina meninggalkan Rafah setiap harinya untuk mencari tempat baru untuk mengungsi.